Beralih ke informasi lain, perawatan pesawat harus diperhatikan setiap maskapai penerbangan.
Guna memastikan komponen pesawat udara tetap bekerja sesuai fungsinya.
Bagus tidaknya proses pemeliharaan ini akan berdampak pada keselamatan penerbangan.
Karena komponen pesawat memiliki batas usia tertentu.
Di bengkel pesawat bernama Hanggar ini, armada udara dirawat dan diuji ulang kelayakannya.
Perawatan ini mencakup struktur rangka dan mesin hingga sistem kelistrikan.
Sebuah pesawat idealnya masuk hanggar secara berkala setiap 2 hingga 3 tahun sekali.
Untuk melakukan perawatan terjadwal atau scheduled maintenance.
Hal ini dilakukan saat pesawat telah menempuh 4.000 jam terbang.
Sementara perawatan tidak terjadwal atau unscheduled maintenance.
Hanya dilakukan saat.
Pesawat mengalami gangguan.
Pesawat dinyatakan layak terbang saat teknisi telah menandatangani.
Lakukan dia sequencing, mana yang lebih awal kita lakukan. Nah, setiap dia selesai, dia akan tanda tangan setiap task card itu. Nah, setiap task card ini ditandatangan, dicek oleh inspektor.
Kalau sudah lengkap, nanti dimasukkan sudah ready.
Taskat ini sudah close.
Nah, kalau semuanya sudah close task card-nya baru final.
Cek oleh inspektor bahwa pesawat sudah dinyatakan return to service.
Butuh waktu 10 hingga 60 hari untuk merawat satu pesawat.
Lama perawatan maksimal 60 hari dilakukan pada pesawat dengan kategori overhaul.
Atau yang membutuhkan pemeriksaan menyeluruh.
Biaya perawatannya berkisar antara 50.000 hingga 300.000 US dollar untuk satu pesawat.
Atau sekitar 700 juta hingga 4,37 miliar rupiah.
Dalam proses perawatannya pun ada sistem pengelolaan keamanan yang diterapkan.
Kami selalu mencari yang namanya hazard, apa itu resiko kami.
Nah, setiap minggu kami memproduce, setiap hari kami upload.
Kami punya departemen sendiri namanya Safety and Security.
Kami akan itu kami berikan kepada departemen terkait.
Baik itu produksi, facility maupun departemen lainnya.
Sehingga isu tersebut tidak berkembang menjadi bahaya yang lebih besar.
Tak hanya itu, perawatan juga dilakukan pada bagian roda pendaratan dan unit daya tambahan pesawat.
Pada tahap terakhir, pusat perawatan ini akan mengeluarkan status kelaikan terbang.
Yang menjadi dasar bagi pilot untuk melakukan penerbangan.
Sabila Destu, Batam.